Gak mungkin.
Dari dulu kan juga kayak gitu.
Pasti haid gue gak teratur.
Udah Elsa aja.
Kayak macem-macem.
Muncul dan mengaku sebagai orang yang menghamili Elsa.
Ini semua sangat aneh.
Dan jujur saya sangat curiga.
Kalau Anda bekerja sama dengan Elsa.
Tapi sayangnya saya tidak punya bukti.
Kalau memang benar Anda adalah orang yang menghamili Elsa.
Tolong berikan bukti yang sangat akurat kepada saya.
Selain foto Anda dan Elsa waktu itu.
kalo memang benar
Supaya saya percaya dengan Anda.
Kalau memang benar Elsa pernah hamil dengan Anda.
Seharusnya Elsa pernah kirim foto USG nya kepada Anda.
Atau foto test packnya kepada Anda.
Bisa tunjukkan kepada saya?
Kalau emang dasarnya.
Lo gak percaya?
Mau gue kasih bukti apa pun.
Lo gak bakal percaya juga kan?
Itu selalu percaya sesuatu.
Berdasarkan data dan fakta.
Gue akan kasih tahu lo satu hal.

gue gak mungkin tau kan

Pinggangnya. Gue nggak mungkin tahu kan?
kalo misalnya gue gak ngeliat dengan mata kepala gue sendiri
Ricky.
kita sudah mencatat
enggak ada di jalan
ano lu kepala banyak
Lo itu.

Gimana kalau Pak Nino tahu?
Lo gak mikirin perasaannya Pak Nino?
Seorang istri yang dia sayang.
Pergi ke tempat laki-laki lain.
Aduh, kok malah gue yang didesak sama Kak Rafael.
Sebenarnya malam itu.
Ricky bilang dia menawarin kerjaan ke saya.
Dan saya disuruh datang ke rumahnya.
Percaya banget sama.
Ternyata dia punya maksud gak baik ke saya.
Saya benar-benar takut, Kak.
Kenapa ada Tante Sarah juga di sana?
Kak Rafael ternyata tahu semuanya.
Saya juga nggak tahu kenapa mama saya tiba-tiba.
Tiba-tiba ada di sana.
Mungkin karena emang dari awal kali ya.
Gak percaya sama Ricky.
Dan sebelum saya pergi ke rumah Ricky.
Juga mama saya sempat cegah saya sih.
Tapi dengan polosnya saya tetap.
Tetap nggak dengerin apa kata mama dan.
Datang ke rumah Ricky.
Saya hampir aja.
Diperlakukan tidak hormat sama Ricky.
Kalau bukan karena mama masukin obat tidur ke minuman Ricky.
Ricky pasti udah macem macem sama saya.
Setelah Ricky pingsan.
Dan saya nggak tahu apa-apa soal kebakaran itu.
Saya takut. Kak Rafael udah cerita apa aja ke Mbak Andin?
Deh kalau jadi salah paham. Ya.

Dan yang gue tahu, Andin dan Pak Aldebaran mau ketemu sama Ricky.
Ya mungkin mereka mau nanya langsung ke Ricky.
Harusnya sih mereka udah ketemuan ya.
Dan gue harap ya, Sa, ini gak ada hubungannya sama lo.
Mati gue. Apa sekarang Al sama Mbak Andin udah tahu semuanya?
Ke sini, ke sini, ke sini, ke sini.
Sini. Nah, terus Nonrena pinter banget dah.
Emang Nonrena udah paling cakep, pintar.
Belok lagi, belok kiri.
Terus, terus, terus, terus.
Kok pagarnya kebuka?
Perasaan tadi udah Pak Uya tutup.
Jangan-jangan mama keluar.
Bisa jadi nih Nonrena. Waduh, gawat ini sih.
Kamu ngatanya lagi main di sini.
Ancus, aku lagi naik sepeda.
Eh, Mir, kebetulan lu nyampe.
Gue mau cek gerbang, soalnya tadi kebuka sendiri.
Kok bisa kebuka sendiri?
Takutnya Bu Andin keluar.
Ya lu bagaimana sih ya?
Udah ini mau ngecek ya.
Mas, saya pinjam sebentar ya.
Saya pengen jadi ojek online ya.
Jangan, Bu, nggak bisa.
Kalau misalkan takut kenapa-napa saya pakai helmnya ya.
Ngapain? Ini istri bos saya, jangan macem-macem lu.
Yang macem-macem itu ibunya.
Maksa pengen pinjem motor, helm sama jaket saya.
Saya kan mesti kerja lagi.
Bakal ribet urusannya.
Saya jamin motornya nggak akan kenapa-napa.
Saya cuma lagi ngidam aja.
Iya, aku mau cobain jadi ojek online.
Ya kan bisa sambil belajar.
Waduh, jangan dah Bu Andin.
Ini naik motor nggak sama naik sepeda.
Lah kalau jatuh berapa?
Entah kalau Bu Andin ngapa-ngapa.
Alam bisa dipecat saya.
Ya makanya jangan kasih tau Mas Al.
Lagipula cuma sebentar doang.
Kok dari sini ke depan situ doang.
Tinggal lurus doang.
Aduh, aduh, aduh, Bu.
Mendingan jangan dah.
Kasian tukang ojeknya mau narik lagi.
Pasti ada orderan lain.
Saya cuma pengen bawa motor.
Berasa kayak lagi jadi ojek online.
Sebentar aja ya, Pak, ya.
Aduh, kenapa Bu Andin jadi begini sih?
Ngidamnya nggak kira-kira.
Kok kamu di sini?
Iya, tadi saya semuanya, Pak.
Tapi Ricky nggak lihat saya kok, Pak.
Oh ya, Pak.
Yang dibicarakan Bapak dan Ricky.
Apa udah ada petunjuk, Pak?
Gak ada, Ren.
Saya masih belum percaya sama Ricky.
Kamu tolong terus awasi Ricky ya.
Kalau ada yang mencurigakan.
Terus kabarin saya.
Apalagi yang ada hubungannya sama Elsa.
Awas mas, mata pak.
Oh, jangan, Bu.
Bu, jangan, Bu.
Jangan.
Ini tentang Bu Andin.
Bu Andin pengen naik motor.
Motornya tukang ojek online, Pak Bos.
Sama jaketnya, sama helmnya.
Uya juga kagak paham, Pak Bos.
Bu Andinnya nggak bisa dilarang.
Kamu kasih handphone kamu ke Andin.
Baik, Pak Bos.
Kamu ngapain telepon sih?
Bang, sebentar. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Andini Karisma Putri.
Bisa masuk rumah sekarang?
Jangan ganggu tukang ojek online-nya.
Mas, kamu jangan marah-marah dulu dong, Mas.
Aku tuh ngidam.
Andini Karisma Putri.
Mau dengerin suami kamu gak?
Tapi Mas. Gak ada tapi-tapi.
Kamu itu nggak bisa naik motor.
Kalau jatuh gimana?
Kalau bahayain anak kita gimana?
Kamu dengerin saya nggak?
Enggak kok, Mas. Enggak, aku dengerin suami aku, maafin aku ya.
Ya udah masuk rumah sekarang, istirahat di dalam.
Dan jangan ganggu ojek online lagi.
Gak jadi, Bang.
Kalau ribut sama emak-emak, nggak mau ngalah.
Andin udah masuk ke dalam?
Udah, Pak Bos.
Ojek online udah pulang?
Jangan sampai Andin ngelakuin hal yang aneh-aneh lagi.
Bu Andin kenapa, Pak?
Biasalah Ren ngidam.
Pengen jadi tukang ojek online.
Pengen minjem motornya.
Terus jaketnya, helmnya pengen dipakai.
Ngidam kok aneh-aneh.
Enggak, Pak. Maaf.

Saya ada tugas satu lagi buat kamu.
tugas apa ya pak
Tugas apa ya, Pak?
Apa pun yang lo sembunyikan.
Lo kan adiknya Andin, Sa.
Gue cuman gak mau.
Lo terlibat kejadian yang aneh-aneh.
Apalagi sampai terjadi kasus.
Andin itu orang baik, Sa.
Gue udah anggap Andin sebagai adik gue sendiri.
Jadi kalau ada orang lain yang jahat ke Andin.
gue gak akan tinggal diem sa
Gue bakal cari orang itu.
Sampai ke ujung dunia.
Termasuk orang itu Ricky.
tidak di chegkk
Aku
Andin itu orang baik, Sa.
Gue udah anggap Andin sebagai adik gue sendiri.
Jadi kalau ada orang lain yang jahat ke Andin.
Gue gak akan tinggal diem, Sa.
Gue bakal cari orang itu sampai ke ujung dunia.
Termasuk orang itu Ricky.
Gue rasa udah cukup jelas semuanya.
Gue cabut dulu ya.
Tolong masalah ini.
Jangan ceritain ke papa saya.
Jangan sampai masalah ini.
Ngaruh ke kesehatan.
Gue harus gimana sekarang?
jangan se live caca
Gue.
Mengerti betapa bodoh.
Bodoh diri.
Hari ini merupakan hari yang paling bahagia.
Pernah seindah sekarang.
Buat aku juga nggak?
Aku juga sayang sama kamu, Mbak.
Ini kita udah sampai loh.
Kok kamu malah bengong aja sih?
Iya, udah sampai. Kamu kenapa sih? Enggak kenapa-kenapa.
Kita turun. Hati-hati. Enggak. Ini kenapa restorannya kok nggak ada orang ya? Kenapa cuman kita berdua?
Sana aja kali. Selamat malam, Pak Angga. Malam. Selamat datang di Candlelight Cafe. Mari saya antar ke
Table Bapak. Ya. Silakan. Makasih ya.
Saya permisi, Pak, Bu. Ya, terima kasih ya.
Enggak, tapi ini beneran aneh loh. Ini kenapa cuman ada kita berdua doang di
Restoran ini nggak ada siapa-siapa lagi. Ya kemarin kan baru habis Lebaran.
Pasti banyak yang masih kumpul sama keluarga, silaturahmi.
Ya jelaslah restoran ini sepi.
Kan gue booking spesial buat lo. Jadi gue mau hari ini benar-benar hari yang spesial.
Antara lo sama gua dan gak akan pernah bisa terlupakan untuk kita berdua. Sekarang.
Tinggal tunggu momen yang tepat. Terus gue bakal ungkapin semuanya ke lo, Michi.

Mau ke mana?
aku mau ke rumah lo
Aku mau ke toilet.
Dulu sebentar.
Yaudah, jangan lama ya.
Gimana, semuanya udah standby kan?
Pokoknya ingat ya, jangan sampai gagal, jangan bikin gue malu.
Ya Allah, mudah-mudahan lancar semuanya.
Apa iya dia mau ngelamar aku?
emang udah waktunya mungkin
oke ya relaks
Gue sama si Elsa jadi ribet kayak gini ya?
Kalau misalnya omongan Aldebaran itu benar, berarti.
Elsa ngelakuin ini buat nutupin kalau dia udah bunuh adiknya si Al.
Gue harus bicara sama si Elsa.
Pasti Ricky mau kasih tahu kalau dia habis ketemu sama Aldebaran.
Gue habis ketemu sama ipar lo.
Iya, gue tau dia nemuin lo.
Lo tenang aja, Sa.
Rahasia lo dari Aldebaran itu aman.
Tapi sekarang gue tahu.
Rahasia besar lo.
Aldebaran udah cerita tentang lo ke gue.
Dan sekarang gue tahu.
Dan kenapa lo mati-matian minta bantuin gue?
Karena lo udah bunuh orang kan, Sa?
Lo udah bunuh adiknya Aldebaran.
Rick, lo jangan sembarangan ngomong ya, Rick.
Bukan gue pelakunya.
Lo jangan langsung percaya apa yang diomongin sama Al mentah-mentah.
Gue udah pegang kartu mati lo.

Bukan gue pelakunya, Rick.
Ya paling besok lo udah dicari-cari sama polisi.
Gue bakal ngelakuin apa aja deh buat lo.
Bahwa semua itu ada harganya.
Besok kita ketemu, gue kirim alamatnya.
Dan jangan sampai lo gak datang.
Sama satu lagi.
Jangan pernah taruh apa pun di minuman gue.
Udah beres urusannya.
Terus kita masih main detektif-detektifan gak?
Bahkan sekarang kita harus lebih hati-hati.
Karena takutnya Ricky akan curiga, Ma. Kenapa Pak Al bisa tahu apartemen ini?
Pokoknya kalau soal ngumpet-ngumpet mama jagonya.
Cuma sama Encus, mama mana? Oh, Andin lagi ngambek, Bu, di kamar tuh.
Sekarang. Ngambek? Kenapa? Ngambeknya bentar ya, Bu, ya. Jadi gini, Bu, ceritanya. Tadi kan ada tukang ojek nganterin.
Pesanannya Bu Bos. Terus tiba-tiba Andin pengen naik ojeknya. Kayaknya ngidam deh. Sampai pengen pakai jaket.
Sama helmnya, Bu. Serius? Serius, Bu. Terus habis itu Uya akhirnya ngomong dong sama Pak Bos. Eh, Pak Bos malah
Sekarang Andin ngambek tuh di kamar sampai sekarang. Aduh, Andin ada-ada aja sih. Enaknya tahunya. Ada-ada aja sih, aduh, ngidamnya tuh ya. Udah biarin aja. Nanti urusannya Al yang ngebaikin Andin. Mau pakai nasi, Bu? Nggak usah. Nggak usah. Enak.
Tahunya. Udah saya ganti baju dulu ya.
Nanti join makan ya. Jangan disingkirin bilang Kiki ya. Iya. Abang ganti baju dulu ya, sayang. Ya, Ma. Tahunya jangan disingkirin.
Yang banyak. Cemir. Iya, Bu. Lagi. Ah.
Dan ternyata saya sangat berbahagia. I'm very grateful.
Oh ya, aku mau minta maaf sama kamu. Kayaknya udah.
Sebulanan deh gue nggak datang bulan. Sebulan? Apa saat itu? Gue bakal pastiin malam ini.
Menjadi malam yang gak bakal lo lupain di dalam hidup lo. Silakan. Gak mungkin. Enggak mungkin. Gue lagi stres aja kali. Dari dulu kan juga kayak gitu. Kalau misalkan gue stres, capek, pasti haid gue nggak teratur.
Minum air makannya lontong, cakep.
Untung THR nggak dipotong, lebih cakep.
Bentar lagi bubuk ya, gemoy.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bos.
Eh, kenapa mukanya kok sedih gitu, nak?
Mama dari tadi nggak mau keluar kamar, Pa.
Padahal aku udah hibur mama.
Tapi mama tetap nggak mau keluar, Pa.
Jadi aku juga sedih juga.
Kata Oma, Mama lagi hidam.
Iya, mama memang lagi ngidam.
Jadi Rena gak usah ikutan sedih ya.
Sedih ya.
Ada di dapur, Pak Bos.
Kenapa itu, Mas?
Buat siapa, Mas?
Emang ada.
Udah siapin aja.
Papa ke kamar dulu ya.
Hibur mama ya, Pa.
Biar nggak sedih lagi.
Sama Ancus dulu ya.
Kenapa sih aku masih mikirin ojek online itu terus?
Udah deh, Din.
Lagi pula kenapa sih kamu, Ndin?
Dulu pas di penjara pas lagi hamil juga.
Kau bisa tahan aja?
Kamu mau ngidam ini, mau ngidam itu.
Tapi kenapa sekarang nggak bisa ya?
Jangan yang aneh-aneh mintanya ya.
Kasian mama sama papa.
Kasian orang-orang yang ada di sini juga ya.

Sih?
Udah Andin, jangan nangis.
Nanti kalau kamu nangis, anak kita jadi sedih nantinya ya.
Aku yang harusnya minta maaf sama kamu, Mas.
Aku minta yang aneh-aneh soalnya.
Udah, gak usah sedih lagi ya.
Sekarang kamu ikut saya ke depan yuk.
Udah gak usah banyak tanya, ikut aja yuk. Sini. Oke.
Sendalnya. Ya, yuk. Assalamualaikum, permisi. Waalaikumsalam. Pak. Ada perlu apaan, Mas? Oh.
Tahu, Pak, tapi.
Ini benar kok alamatnya di sini.
Tuh, Pak, bener. Kita beresin urusan dulu ya. Oh begitu, Pak Bos. Siap, Pak Bos.
Bapak udah lakukan semua yang saya perintahkan?
Sudah, Pak, semua sudah saya siapkan.
Seperti yang dibilang Pak Randy ke saya, Pak.
Iya, Pak. Bapak mau naik ojek?
Bapak harus pesan dari aplikasi dulu, Pak.
Bukan, Pak, saya bukan mau naik ojek.
Saya mau minta tolong sama Bapak buat bawain helm sama jaket bersih.
Ke perumahan Pondok Pelita Jalan Alamanda 5 nomor 10, Pak.
Ini buat apa, Pak?
Kalau Bapak mau, saya akan ke sini.
Pak, ini beneran untuk saya?
Ya Pak, itu buat Bapak.
Kalau Bapak mau ikutin permintaan saya.
Baik, Pak. Saya mau, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Saya nanti mau pinjam motornya sebentar.
Saya mau keliling-keliling sekitaran sini.
Ini helm beserta jaket sudah saya siapkan.
Sudah saya bersihkan juga.
Ayo, Abah.
Kamu yang siapin ini semua?
Makasih ya.
Saya cuman gak mau kamu kepikiran aja.
Ntar kalau kamu kepikiran, kamu sedih, nggak bisa tidur.
Anak kita di kandungan kamu ikutan sakit lagi.
Makanya saya siapin ini semua buat kamu.
dan jangan lompat lompat
Ya.
ke datangnya ngapain
Bentar, bentar, bentar.
Kok kamu yang bawa?
Kan aku yang mau jadi tukang ojeknya.
Saya nggak akan biarin kamu naik motor ini sendirian, Andin.
Kalau jatuh gimana?
Kalau kamu jatuh membahayakan anak kita.
Saya berusaha melakukan ini semua.
Untuk meminimalisir akibatnya.
Mau naik apa enggak?
Tunggu di sini sebentar ya.
Saya sudah suruh asisten rumah tangga saya.
Untuk bawain makanan buat Mas.
Terima kasih banyak, Pak.
Hati-hati, Pak Bos.
Mas, ini cemilannya.
Terima kasih, Mbak.
Ngopinya di pos saya aja noh ya.
Terima kasih, Pak.
Eh, tunggu Ayang Kiki.
Goreng sendirilah, nggak usah sok manja.
Pergi bertamu ke tempat Po Aya.